Relawan Sahabat Ganjar menggelar konsolidasi akbar dengan mengundang seluruh pengurus DPC dan DPW dari seluruh Indonesia di kantor DPP Sahabat Ganjar.
Konsolidasi ini dihadiri langsung oleh calon presiden Indonesia periode 2024-2029 Ganjar Pranowo via aplikasi Zoom. Kamis 4 Mei 2023 bertempat di kantor DPP Sahabat Ganjar, relawan Sahabat Ganjar menggelar konsolidasi akbar dengan mengundang seluruh pengurus DPC dan DPW dari seluruh Indonesia. Konsolidasi ini digelar guna membahas strategi pemenangan Ganjar Pranowo di Pilpres 2024 mendatang. Hadir secara daring, Ganjar Pranowo mengingatkan sahabat Ganjar untuk menggunakan cara yang santun, baik dan juga terukur dalam berkampanye. Dalam kesempatan ini pula, Ganjar mengaku senang dapat bersilaturahmi dengan relawan sahabat Ganjar dari seluruh Indonesia. Nanti seandainya bergerak itu betul-betul dalam frame bahwa ya kita akan memenangkan dengan cara-cara yang baik, dengan cara-cara yang santun, dengan cara-cara yang tidak menyakiti kawan kita. Relawan itu apa sih ya? Memang relawan itu rela berjuang untuk kawan, gitu ya, katanya begitu. Maka kemudian voluntarismenya mesti ya menjadi militer. Sebagai salam sapa saya bahagia, saya senang, saya merasa terhormat.